Sejumlah hiu tutul muda ditemukan terdampar dalam keadaan mati di pesisir sekitar Taman Nasional Baluran, Banyu Putih, Situbondo.
Bangkai-bangkai hiu tutul muda ini terdampar di sepanjang pesisir utara Banyu Putih hingga Merak, kawasan Taman Nasional Baluran.
Warga dan pemancing cumi-cumi di sekitar Pantai Bilik mengaku tidak pernah melihat kawanan hiu terseret di perairan dangkal.
Mereka menduga hiu tutul muda tersebut berasal dari tengah laut.
Hiu mati tersangkut jaring nelayan, kemudian dilepaskan dan terdampar di sejumlah wilayah pesisir Taman Nasional Baluran.
Hiu tutul tergolong satwa dilindungi. Populasinya terus berkurang di alam.
Selain hiu tutul, sejumlah buntal juga ditemukan mati terdampar.
Di pesisir yang dipenuhi sampah plastik tersebut.